Seketika mengundang perhatian publik sejak diresmikan tahun 2006. Menggabungkan model Romawi berupa Colosseum, Jawa, dan Islam, gaya arsitektur bangunan ini nampak unik. Dinding Colosseum dihias tulisan kaligrafi dengan ditopang 25 pilar sebagai simbol 25 nabi. Sementara pada bangunan utama masjid dibuat atap limas bergaya Jawa dengan kubah berdiameter 20 meter yang dikelilingi 4 menara setinggi 62 meter.
Yang membuat masjid ini lebih gagah adalah adanya 6 payung elektrik raksasa yang mirip dengan Masjid Nabawi di Madinah.
Payung elektrik raksasa ini hanya dibuka saat sholat Jumat, Idul Fitri, Idul Adha, serta sholat gerhana.
Sebuah menara atau tower berdiri lepas dari bangunan utama masjid.
Menara yang diberi nama Al-Husna ini dibuat setinggi 99 meter sebagai simbol 99 nama Allah.
Payung utama dan juga di depannya ada gerbang Alkonatir. Ini terdiri dari 25 tiang.
Di dalamnya itu merupakan salah satu simbol kemakrifatan, artinya.
Ketika sudah di dalam masjid itu kita berfokus untuk mendekatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Berdiri di atas tanah wakaf seluas 10 hektar, kemegahan masjid yang dapat menampung 6.000 jemaah ini banyak didatangi warga luar kota Semarang.
Ternyata pas datang ke sini luas banget masjidnya dan gede banget sesuai dengan namanya Masjid Agung.
Beribadah bak di Masjid Nabawi juga bisa dirasakan saat berwisata religi ke Masjid Sultan Mahmud Riayat Syah Batam, Kecamatan Batu Aji, Kota Batam, Provinsi Kepulauan Riau.
Masjid berarsitektur bangunan ala kota Madinah dan negara Turki ini berdiri di atas lahan seluas 57.144 meter persegi dengan bangunan seluas 41.422 meter dan bisa menampung hingga 25.000 jamaah. Kenapa model tipologi daripada masjid itu kita bangun? Mungkin ada seperti Madinah, ada seperti Turki. Intinya kita menjelmakan apa yang ada di luar, karena sana adalah pertama Islam ada di Republik Indonesia, mungkin datangnya dari sana. Dan itu sudah pasti. Suasana sejuk dan syahdu terasa di dalam
Masjid yang ruang sholat utamanya tidak bertiang.
Menunggu waktu berbuka puasa di pelatar masjid pun akan semakin nyaman bernaungkan payung membran.
Saya bisa merasakan bagaimana saya beribadah di Masjid Nabawi.
Tak cuma keindahan arsitektur, Masjid Sultan Mahmud Riayat Syah merupakan satu-satunya masjid di Kepulauan Riau.
Yang memiliki menara pandang setinggi 99 meter.
Pengunjung bisa naik dan melihat kota Batam, bahkan negara Singapura dari ketinggian.